Idul Fitri ternyata membawa berkah termasuk kepada para narapidana.
Di hari Lebaran, pemerintah memberikan remisi atau pengurangan hukuman.
Di Lapas Perempuan Kelas 2 Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Sebanyak 180 narapidana mendapat remisi.
Dua di antaranya langsung bebas dari penjara.
Sementara dari 7 tahanan kasus korupsi di lapas ini,
Sebagian di antaranya tidak mendapat remisi, termasuk Angelina Sondah.
Lapas belum bisa memberikan remisi pada mantan politisi Partai Demokrat ini.
Lantaran Angie belum mendapat keterangan surat Justice Kolaborator atau GC.
Dari Komisi Pemberantasan Korupsi dan belum membayar uang pengganti yang ditetapkan pengadilan.
Salah satunya adalah Mbak Angelina Sondakh sampai hari ini.
Dia belum pernah mendapatkan remisi karena masih ada beberapa persyaratan yang belum terpenuhi.
Di antaranya adalah belum mendapatkan keterangan justice kolaborator dari KPK.
Dari pihak penyidik.
Yang dalam hal ini adalah KPK.
Dan juga ada salah satu syarat yang belum terpenuhi.
Yaitu Mbak Eji belum membayarkan uang pengganti yang ditetapkan oleh keputusan.